Jadi bukan hanya dasar Nasdem partai pengusung pemerintah, kemudian memikirkan hanya kepentingan-kepentingan koalisi yang ada dalam pemerintahan.
Itu bukan tingkat cara berpikirnya Nasdem, saudaraku semuanya.
Orang Medan bilang berpikir cetek-cetek.
Kita mau agar komitmen.
Kebangsaan yang kita miliki.
Harapan yang diamanatkan, dititahkan oleh proklamator bangsa, Bung Karno dan Bung Hatta.
Secara konsisten dijalankan oleh partai ini, saudara-saudaraku semuanya.